Tadi saya mendapat laporan dari ajudan saya ada penembakan ya. Judul pertama ada penembakan.
Saya tidak berspekulasi, saya akan datang ke TKP, saya akan cek apa yang sebenarnya terjadi.
Setelah saya bertemu dengan Kapolres Jakarta Pusat, Dirkrimum, telah mengumpulkan beberapa keterangan yang ada.
Memang betul tadi pada pukul 11.24 ya, di tempat ini ada orang tidak dikenal masuk ke dalam pintu depan.
Kemudian mencari ketua MUI, ya, ingin bertemu dengan ketua MUI.
Namun oleh pihak Pamdal karena tidak dapat menjelaskan kepentingannya apa.
Bertemu dengan siapa, namanya siapa.
Di Pamdal ditahan dan kemudian yang bersangkutan mengeluarkan senjata ya.
Yang kalau menurut saya lihat jenisnya, setelah saya melihat gambar dari Kapolres Jakarta Pusat.
Ada gambar senjatanya, juga ada butiran-butiran pengisi peluru atau gotri kecil ya, dan ada tabung gas kecil.
Nah, ini boleh dikatakan biasanya disebut dengan
Airsoft gun, bukan senjata api. Ya.
Ingat, bukan senjata api.
Namun alangkah lebih detail nanti kami meminta kepada Labfor bagian metalurgi apakah jenis senjata ini.
Kemudian setelah yang bersangkutan menembakkan kepada salah seorang di sini.
ada korbannya ada satu orang tertembak di bagian punggung
Tertembak di bagian punggung, ya.
tertembak di bagian punggung kemudian yang bersangkutan keluar tertembak di bagian punggung kemudian yang bersangkutan keluar
Dan oleh karya.

Dikejar, dikejar.
Pada saat proses diamankan, beberapa saat kemudian tersangka ini pingsan.
Dibawa ke Polsek.
Dari Polsek dibawa ke rumah sakit.
Menteng, dan pada saat diperiksa oleh dokter.
Puskesmas, bersangkutan dinyatakan meninggal dunia.
Namun ini semua belum kita bisa dapatkan yang bersangkutan.
Kami akan koordinasi dengan Polda Lampung karena yang bersangkutan adalah ber-KTP.
Untuk sementara dari TKP ditemukan ber-KTP domisili Lampung. Lampung ya.
Anggota kami akan segera ke Lampung, akan berkoordinasi bagaimana latar belakang tersangka ini.
Kemudian hal-hal yang lain menyangkut pemeriksaan yang bersangkutan tersangka.
Tentunya nanti akan kita otopsi juga.
Apa sebab-sebab, apakah yang bersangkutan punya penyakit dan lain-lain, kami belum bisa menyimpulkan.
Nanti semuanya akan diperiksa secara sesuai dengan ilmunya masing-masing.
Senjatanya akan kita periksa.
Luka penembakan juga harus kita periksa.
Kemudian terhadap latar belakang yang bersangkutan.
Karena ada beberapa surat-surat yang menyangkut apa yang diinginkan oleh tersangka ini.